Laris, baru buka. Gak usah ditawar lagi. Saya kasih harga pas 200.000.
Enggak ah, segitu mah.
Kamu udah dengar kabar?
Kok belum kedengaran suara mesin parut?
Kasih tahu yang lain, Iwan sama Joni.
Wan, ada kabar buruk.
Oke, nanti aku bawain kerudungnya 10.
Nanti ketemuan di mana?
Nanti kalau aku mau jalan, aku telepon kamu.
Buat mastiin jam sama tempatnya.
Kasih tahu Johnny.
John, ada kabar buruk.
Gak usah ngasih tahu saya kabar buruk.
Soalnya kabar saya lagi buruk juga.
Bisa ngarang alasan lain yang lebih kreatif?
Kalau kamu terlambat, alasannya selalu sama.
Selalu bilang macet.
Kalau sekali lagi terlambat.
Kamu nanti kena SPK.
SPK mah surat perintah kerja.
SPK itu bukan surat perintah kerja.
Surat peringatan keras.
Istilah baru, Mak.
Emangnya itu baru?
Ya udah, sekarang kerja.
Garut, Garut, Garut.
Cep, udah dapat kabar dari Ujang atau dari yang lain?
Sekarang Ubed tempat jualan ciloknya pindah.
Di depan kafe.
Hah? Ini teh serius?
Ya udah, nanti aku ke sana.
Mau saya antar?
Gak usah, aku tahu daerah situ.
Tapi Ubed sekarang nggak seperti dulu.
Terus saya tanya.
Kamu sekarang manggal di sini?
Dia nggak jawab, nggak senyum.
Cuma ngeliatin aja.
Seperti nggak suka sama saya.
Sekarang kita kumpul aja yuk.
Nanti saya kasih info ke yang lain.
Terima kasih buat infonya.
Udah dapat kabar dari Kang Mus?
Dari tadi emak gak denger suara mesin parut.
Kamu ke sini mau kerja apa mau numpang teleponan aja?
Kalau naik motor pakai helm.
Tapi saya lebih sebel lagi.
Kalau ditangkap polisi gara-gara nggak pakai helm.
Pakai helm untuk mengurangi resiko kecelakaan motor.
Bukan karena takut polisi.
Gak usah ngajarin saya.
Yang harus kamu ajarin itu bukan saya.
Tapi si Jenggo.
Yang nggak pakai helm itu bukan saya.
Boleh saya ikut?
kok pas gini ah
Dia yang ngajak ngumpul, malah dia yang belum datang.
Kang Gobangnya ada?
Kemarin bawa mangga, kok sekarang enggak?
Tadi saya buru buru.
Padahal Kang Gobang di sini santai, kamu datangnya agak siangan sedikit juga nggak apa-apa.
Mungkin lagi di jalan, lagi di motor.
Taslim udah tahu belum ya?
Udah siang gini kok belum datang?
Iya ya. Yaudah, saya ke dalam dulu.
Tolong kasih tahu Imas.
Ya, terima kasih udah ngasih tahu.
Sekarang kamu lagi di mana?
Di Taman Maluku.
Mau kumpul sama yang lain.
Kenapa saya nggak diajak?
Ya udah, ke sini aja sekarang.
itu pengen nanti mau ngasih tahu sama imas odisha